Wafatnya bocah kelas 3 SD di Kabupaten Cianjur, Jawa Barat.
Yang diduga akibat terkena ledakan dari ponsel yang sedang diisi dayanya.
Menimbulkan kekhawatiran masyarakat.
Di Kota Bandung, mayoritas warga terutama anak muda.
Memang mengetahui bahayanya mengecas ponsel saat digunakan.
Namun, masih ada yang tetap melakukannya.
Gimana tuh? Enggak sih, dia sempat ngelempar aja, langsung lempar HP-nya. Jadi nggak kenapa-napa.
Cuman HP-nya aja yang udah rusak.
Iya, kadang karena kayak misalnya ada chat yang urgent.
Masih tetap harus megang HP.
Iya, masih masih dimainin.
Ya, sedikitnya takut, tapi kadang masih dilakuin.
Walaupun nggak jaraknya dalam jarak yang jauh gitu.
Nggak yang dekat.
Kalau yang sekarang gara-gara lihat berita.
Jadi udah nggak berani buat deket-deket sama terminalnya gitu.
Sama gitu. Jadi kan dulu kan.
Pernah gitu sambil dicas.
Sekarang-sekarang juga udah dikurangin gitu.
Jadi gak terlalu banyak kayak gitu lagi.
Menurut ahli keamanan siber sekaligus pemerhati teknologi,
Baterai yang digunakan dalam telepon seluler saat ini.
Mayoritas berjenis lithium ion.
Keunggulan dari bahan ini adalah dapat menyimpan daya lebih besar.
Pengisian daya lebih cepat dan lebih ringan.
Namun, kelemahannya adalah tidak tahan panas.
Proses pengisian daya dibarengi dengan
Penggunaan ponsel secara berlebihan.
Akan menyebabkan baterai menjadi lebih cepat panas.
Sehingga kemungkinan untuk rusak menjadi lebih besar.
Jika baterai sudah rusak,
Maka akan semakin besar pula kemungkinannya.
Untuk terjadi letupan.
Apalagi sambil nonton video calling atau sejenisnya.
Lalu sampai dicolok.
Ini meningkatkan resiko dengan sangat signifikan.
Jadi itulah sebabnya mengapa disarankan.
Jangan sambil diisi.
Jadi kita perlu takut.
Jangan merasa tenang.
Alfons juga menyebut kasus kematian.
Akibat meletupnya ponsel sangat jarang terjadi.
Kecuali jika ditemukan serpihan dari baterai atau ponsel.
Yang mengenai pembuluh darah yang vital.
Atau adanya sengatan listrik dari kabel pengisi daya yang rusak.
Untuk itu, dalam kasus yang terjadi di Kabupaten
Ciamis perlu dilakukan pendalaman oleh pihak berwajib.
Penggunaan adaptor serta kabel pengisi daya.
Yang tidak sesuai dengan setelan pabrik.
Juga dapat meningkatkan risiko rusaknya baterai.
Untuk itu, masyarakat harus waspada.
Dalam membeli perangkat elektronik. Angga Putra, Kavijati.